Bus wisata rombongan sekolah dasar terbalik di Jalan Lintas Timur Ogan Komering Ilir, Sumatera Selatan.
Akibat kecelakaan ini, dua orang tewas dan dua lainnya terluka.
Bus yang mengangkut rombongan SD Negeri 1 Hariasan terbalik di Jalan Lintas Timur Desa Bulu Cawang,
Kabupaten Ogan Komering Ilir, Sumatera Selatan.
Bus yang membawa 29 orang penumpang dari Kabupaten Oku Timur ke Palembang ini.
Sebelum terbalik menabrak truk yang tengah menepi.
Insiden ini mengakibatkan dua orang tewas, dua orang lainnya mengalami luka berat dan sisanya luka ringan.
Kasus kecelakaan ini tengah ditangani polisi setempat.
Dan polisi masih memburu sopir yang melarikan diri.
Usai kecelakaan terjadi.
Sopir kurang konsentrasi sehingga tidak dapat mengantisipasi kendaraan yang ada di depannya.
Sehingga bus mencoba untuk menghindar, namun tetap menabrak pada bagian belakang.
Sehingga akhirnya terbalik pada sisi sebelah kanan.
Untuk sopir, saat ini identitas sudah kami ketahui.
Sedang kami lakukan penelusuran untuk mencari keberadaan dari sopir tersebut.